Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi, kita langsung ke informasi yang pertama.
Wisata pedesaan bisa menjadi alternatif untuk berlibur bagi warga perkotaan yang ingin menghirup udara segar dan juga menikmati pemandangan alam.
Produser lapangan CNN Indonesia, Kanza Tamarindora akan mengajak Anda untuk jalan-jalan ke desa wisata Pujon Kidul yang ada di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Sampai di Desa Pujon Kidul, saya disambut dengan udara yang segar dan hawa yang cukup dingin.
Bayangkan saja suhu udaranya mencapai 15 derajat Celcius.
Desa Pujon Kidul terletak di Kecamatan Pujon, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Dari Kota Malang, perjalanan ke Pujon Kidul makan waktu sekitar 1,5 jam.
Sementara dari Kota Batu sekitar setengah jam.
Perkembangan wisata di desa ini maju pesat sejak mendapat kucuran dana desa dari pemerintah pada 2015.
Seiring berjalannya waktu, desa ini pun berani mendeklarasikan diri sebagai desa wisata.
Secara umum, seluruh kegiatan potensi yang ada di desa itu kita jual menjadi satu paket wisata ketika di desa wisata ini ada kegiatan-kegiatan wisata yang berkunjung ke Desa Pucung Kidul.
Jadi itu kemudian.
Terus berkembang, berkembang, berkembang, masyarakat juga ikut terlibat di dalam pengembangan desa wisata itu.
Tiga dusun di Desa Pujon Kidul menawarkan keunikan masing-masing.
Dusun Kerajaan salah satunya memiliki wisata sawah.
Untuk masuk area sawah, wisatawan dikenakan biaya Rp8.000 per orang.
Ribunya bisa ditukarkan dengan makanan atau oleh-oleh.
Sebagian warga di sini membuka usaha, antara lain persewaan alat transportasi yang saya gunakan ini.
Selain mendatangkan penghasilan tambahan bagi warga yang pekerjaan utamanya adalah bertani.
Usaha penopang pariwisata ini juga menyerap tenaga kerja.
Sawah seluas 50 hektar ini ditanami berbagai macam sayuran.
Para petani Dusun Krajan.
Biasanya memasarkan hasil bumi ke Karangploso, Malang.
Namun kini kebun sayur mereka juga dibuka bagi wisatawan.
Setelah mengelilingi sawah, saya akan menikmati hidangan khas di Kafe Sawah.
Dengan memasak sayuran yang saya petik tadi.
Juru masaknya Haryanti Ningsih.
Kita mau masak apa dulu ini, Bu?
Mau masak gondes, Mbak.
Iya, gondes itu labu siam.
Jadi tumis labu siam.
Labu siam.
Labu siam yang tadi itu ya.
Selanjutnya kita mau masak apa, Bu?
Kita mau masak sambal klothok.
Ikan klotok digoreng dulu.
Kemudian dicampur dengan tumisan bawang putih.
bawang merah cabai rawit

dan sambal terasi
Perpaduan yang pas.
Antara dua masakan ini dengan nasi jagung.
Rasa labu siamnya masih kres-kres di lidah.
Kalau ikan klotoknya gurih.
Kafe Sawah menjadi area pertama yang dikembangkan.
Kafe ini juga menjadi ikon desa wisata Pujon Kidul.
Selama 2017 saja, laba bersih Kafe Sawah mencapai 1 miliar rupiah.
Pada hari biasa, pengunjung Kafe Sawah sekitar 500 orang.
Tapi pada akhir pekan bisa mencapai 2.000 orang.
Anda yang ingin berkunjung ke sini pada akhir pekan, siap-siap saja.
Dengan keramaian dan kemacetannya.
Say about, like.
All these vegetables and.
You can see and learn the children.
Can sort of like do that and.

Eat it here. It's a lot different from British.
The place is beautiful.
dari negara negara saya kami tidak memiliki
Import rice from Indonesia, from China.
So it's such a beautiful
Beautiful. It's my first time here.
I'm quite impressed.
Masih ingin jalan-jalan di area sawah?
Tapi dengan sensasi yang berbeda.
Saya memilih kuda poni bernama Citra ini.
Jika Anda ingin jalan-jalan dengan Citra,
Siapkan uang Rp100.000.
Jika Anda merasa satu hari tak cukup,
Untuk menjelajahi seluruh keindahan desa.
Setelah jalan-jalan, saya menutup hari ini.
Dengan menunggu matahari terbenam ditemani Kuda Citra.